Roni Satria. Selamat pagi, Roni. Bagaimana keseruan Meet Up CNN Indonesia dengan Bakti Kominfo? Ya, Maggie, kalau kita lihat CNN Meet Up ini biasanya akan mendatangi kampus-kampus di seluruh Indonesia.
Dan saat ini di Lampung, tepatnya di Universitas Lampung.
Dan kalau kita lihat saat ini sudah berlangsung tadi pukul 9 waktu Indonesia Barat.
Kemudian ada pemaparan dari pihak kampus, kemudian ada mahasiswa-mahasiswa yang hadir.
Untuk nanti akan melihat seperti apa.
Kegiatan-kegiatan dan juga ada talk show.
Talk show ini penting karena kalau kita lihat nanti Bakti Kominfo akan memberikan informasi.
Terkait dengan bagaimana pentingnya pemerataan infrastruktur digital bagi generasi muda.
Karena tentunya ini menyasar generasi muda yang ada pada saat ini kita tahu.
Menjadi sasarannya adalah mahasiswa-mahasiswa yang saat ini ada di dalam.
Kita intip langsung aja kalau begitu ke.
Nah, ini seru sekali saya lihat di sini acaranya.
Mana suaranya mahasiswa Lampung?
Ini Universitas Lampung kalau kita lihat nih.
Semangat mereka, karena kalau mereka sendiri punya tagline be strong seperti itu ya.
Jadi memang harus memberikan semangat pada pagi hari ini.
Begitupun juga nanti akan melihat seperti apa acara ini untuk atau talk show-nya.
Yang akan memberikan informasi kepada mereka terkait dengan digital.
Tapi untuk berbicara mengenai digital, kita tidak lengkap untuk tidak berbicara langsung dengan Kepala Divisi.
Bapak, silakan Bapak Kepala Divisi Pengadaan dan Sistem Informasi.
Dari Bakti Kominfo ya Bapak.
Pak Gumala Warman. Pak, apa sih sebenarnya target kepada generasi muda ini?
Untuk bisa nantinya ini infrastruktur dari digital ini untuk diratakan seperti itu di Indonesia.
Oke, terima kasih.
Bakti Kominfo ini diamanatkan untuk mengatasi kesenjangan digital.
Dan pemerataan akses pembangunan, telekomunikasi, dan internet.
Sehingga diharapkan akses internet ini dapat digunakan.
Semaksimal mungkin untuk dengan baik, lancar, aman, dan produktif bagi masyarakat.
Terutama generasi muda kita sekarang ini.
Karena ruang digital merupakan keniscayaan buat kita semua untuk mesti dimanfaatkan sebaik-baiknya.
Anak-anak muda ini kan yang menjadi sasaran ya. Kalau kita lihat mereka pasti semua punya gawai, ya kan, terkoneksi.
Unconnected. Boleh diceritakan apa itu?
Oh ya, karena kondisi luas geografis Indonesia.
Banyak sekali daerah-daerah yang belum terjangkau layanan internet ya Pak ya, layanan telekomunikasi.
Nah, kita ditugaskan untuk menyambung jaringan-jaringan yang belum terjangkau tersebut.
Untuk bisa digunakan di daerah-daerah yang belum mendapatkan akses.
Akses tersebut berguna untuk sektor-sektor produktif, sektor pemerintah, sektor pendidikan dan kesehatan, dan sektor perekonomian.
Tentunya tujuannya untuk mewujudkan masyarakat Indonesia yang sejahtera dan produktif.
Baik, baik. Terima kasih.
Nah, kita selanjutnya berbicara dengan Ibu Ayo Ibu Ana Gustina ini selaku Wakil Rektor Kemahasiswaan.
Nah, ini mahasiswa rata-rata dari ilmu komunikasi ya.
Nanti juga ada sesi jurnalis. Seperti apa nantinya acara ini, harapan Ibu?
Baik, yang pertama terima kasih CNN Indonesia, Bakti Kominfo yang sudah memberikan kesempatan Universitas Lampung.
Untuk pertama kali didatangi dalam kegiatan ini.
Apresiasi kami, harapan kami tentu saja dengan adanya kegiatan ini.
Mahasiswa Universitas Lampung, khususnya yang hadir pada hari ini yang sebagian besar merupakan mahasiswa dari jurusan Ilmu Komunikasi.
Itu bisa nanti memperoleh dan membuka wawasan itu yang pasti tentang apa itu kegiatan Bakti Kominfo.
Terus itu apa itu terkait membedah jurnalistik secara lebih real gitu loh.
Karena selama ini mungkin adik-adik mahasiswa memperolehnya secara teoritis.
Nah, dengan kehadiran CNN Indonesia dan Bakti Kominfo, adik-adik bisa lebih tahu jurnalistik itu yang seperti apa sih nantinya pada saat di lapangan.
Baik, Universitas Lampung beruntung sekali bisa dapat paket combo ya ceritanya.
Paket combo jurnalistik sekaligus juga bagaimana informasi terkait dengan digital di seluruh Indonesia.
Terima kasih Ibu Ana. Kita melihat dulu nih keseruan.
Nah, ini udah pada tepuk tangan semuanya. Langsung salah satu mahasiswa.
Nah, yang paling ujung aja. Ayo, ayo berdiri di sini.
Oke, nama saya Fadil Muharram dari mahasiswa jurusan Ilmu Komunikasi angkatan

Nah, datang ke sini pasti kan punya alasan dong.
Apa yang ingin dicari dari acara ini?
Tentunya ingin mencari pengalaman dan pengetahuan-pengetahuan baru.
Dan kebetulan juga di sini kan terkait tentang CNN dan itu sangat berkaitan dengan jurusan saya sendiri.
Yang di mana saya sebagai mahasiswa ilmu komunikasi yang mungkin nantinya akan terjun ke dalam dunia jurnalistik juga seperti itu.
Oke, selain jurnalistik kan ini juga ada Bakti Kominfo, informasi tentang
Kalau kita kan mahasiswa udah pasti terkoneksi dengan namanya internet ya nggak sih?
Kamu untuk menangkal hoax kayak apa?
Untuk saya sendiri, bagaimana cara untuk menangkal hoax itu tentunya untuk melakukan cross check.
Mengecek kembali informasi tersebut apakah benar.
Jadi tidak hanya terpatok pada satu sumber saja seperti itu.
Oke, terima kasih.
Nah, itu anak muda sekarang tuh menjadi garda terdepan loh harusnya.
Karena memang mereka udah melek dengan namanya internet.
Tentunya menangkal hoax, tentu mereka harus punya cara jitu.
Kita juga ada anchor CNN Indonesia Alfian juga di sini yang akan memandu acara.
Selama sampai siang nanti untuk bagaimana mahasiswa-mahasiswa di Universitas di Lampung ini.
Untuk mendapatkan informasi terkait dengan jurnalistik, termasuk juga dengan bagaimana internet di seluruh Indonesia.
Diratakan oleh Bakti Kominfo. Kembali ke Anda, Mei.
Baik, kami akan terus memantau perkembangan infrastruktur digital dari Bakti Kominfo.
Terima kasih Roni Satria atas laporan Anda, selamat bertugas kembali.